Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Kecimpringnya jadi di Renos.
Iya, yang kamu rencanain sama Serena.
Katanya kicimpringnya mau direndos.
Ya, maksudnya itu.
Saya mau ngantar kecimpring.
Saya ada order tambahan.
Saya selalu rindu order.
Tadi ada serangan di tempat parkir.
Setelah kejadian itu.
Agus tidak bisa dihubungi.
Dan tidak diketahui keberadaannya.
Dan beri pelajaran pada orang-orang yang sudah bikin kekacauan.
Untuk informasi selebihnya tentang kejadian itu,
Nanti saya kirim nomor kontak petugas lapangan saya yang lain.
Senang bekerja sama dengan Anda.
Tunggu. Gak ada. Kenapa kamu
Masih duduk di situ.
sampai jumpa di kemur gunung
Kamu udah 2 hari nggak muncul.
Saya nggak ada lawan main catur.
Saya ada kerjaan dari Bos Remon.
Saya nggak diajak.
Sudah ada tiga orang.
Budi, Chandra, sama saya.
Mungkin kamu gak diajak buat menghemat budget.
Kalau udah rejeki nggak bakal ke mana.
Ada yang harus saya kerjain.
Ada kerjaan buat kamu.
Ada orang yang mengacau parkiran.
Setelah kejadian itu.
Salah seorang anak buah Bang Edi yang bernama Agus.
Tidak bisa dihubungi.
Dan tidak bisa diketahui keberadaannya.
Selain itu, cari juga siapa pelaku yang bikin kekacauan.
Dan beri pelajaran.
Untuk informasi selebihnya tentang kejadian itu,
Nanti saya kirim nomor kontak petugas lapangan Bang Edi yang lain.
Kalian tahu kicimpring nggak?
Ini salah satu cemilan khas Jawa Barat.
Yang sampai saat ini masih ada dan banyak yang suka.
Saya sudah gak ke terminal.
Sekarang mau ke mana?
Ke rumah sakit, kontrol.
Kamu mau sembuh atau mau tambah parah?
Kamu lagi sibuk nggak?
Di terminal lagi kerja.
Kamu di rumah?
Mau nganter MN kontrol ke rumah sakit.
Saya berangkat sekarang.

Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang, Semarang.
Ledang, ledang, ledang.
Paling sejam lagi.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Satu orang lagi ke mana?
Nganterin temen kontrol ke rumah sakit.
masukkan kembali ke tempat yang diperlukan

masukkan kembali ke tempat yang diperlukan

masukkan kembali ke tempat yang diperlukan
masukkan kembali ke tempat yang diperlukan

masukkan kembali ke tempat yang diperlukan
masukkan kembali ke tempat yang diperlukan

Itu yang tadi kabur, datang lagi.
Ya, kok sendiri? Kita mau cari teman kamu kan?
Buat apa rame-rame?
Itu mereka yang nyerang saya sama Agus.
Teman orang yang barusan kabur?
Kok nggak ikut kabur?
Urusan saya belum selesai.
Yang barusan kabur, namanya Yayat.
Dia sama Agus tadi katanya datang ke sini, terus diserang kalian.
Setelah kalian serang, Agus gak bisa dihubungi.
Dan nggak diketahui keberadaannya.
Kasih tahu saya atau kalian semua saya sikat.
Daripada kita yang disikat, mending dia yang kita sikat.
Kenapa kamu di sini? Kenapa gak nunggu di rumah?
Kamu gak usah bawa motor.
Saya boncengin aja.
Saya dipaksa ngejebak kamu.
Kondisi saya mau ditambah bikin parah.
mana yang ancam kamu